Lima organisasi massa di Solo antara lain Pusat Studi Pengamalan Pancasila atau PSPP,
Masyarakat Anti Fitnah Indonesia atau Mafindo, PMII, GMNI, HMI, Banser Solo, PCNU, Gus Durian Solo,
Dan lain-lain diterima Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo dan Wakil Wali Kota Ahmad Purnomo.
Ya, tentunya ini kan keprihatinan beliau-beliau juga, no.
Dengan adanya kondisi Solo yang dulu kondusif.
Dengan adanya tahun politik terus berubah seperti begini dan sebagainya.
Akhirnya kan Prof. Hermanu dan teman-teman memberikan dukungan kepada pemerintah Kota Surakarta ini tidak keliru, itu tepat.
Ke-25 organisasi ini dengan tegas menyatakan.
Sikap mengecam tindakan intoleran dalam segala bentuk yang terjadi akhir-akhir ini di kota Solo.
Mulai dari demo soal salibisasi paving jalan di depan balai kota.
Dan yang terbaru adalah soal pemasangan dan penyalaan lampion Imlek.
Nah, karena itu aliansi 25 aliansi ini bergabung untuk mendukung pemerintah daerah.
Agar mewujudkan Bhinneka Tunggal Ika untuk seluruh masyarakat Surakarta. Sebelumnya, elemen umat Islam di Kota Solo mulai dari Dewan Syariah Kota Solo juga Laskar Umat Islam Surakarta.
Sementara bagi warga di sekitar pusat keramaian Lampion Imlek Pasar Gede Solo.
Tidak pernah mempersalahkan keberadaan lampu lampion ini.
Bahkan sedikit banyak mendatangkan ekonomi berputar di seputaran Pasar Gede.
Mulai dari tukang parkir hingga pedagang kaki lima.
Yang beli dan yang jual. Ya.
Keberatan umat Islam melalui Luis dan DSKS ini sebenarnya sudah terjadi.
Sekitar setahun yang lalu.
Dan tahun ini adalah protes kedua kalinya yang mereka lakukan kepada Pemkot Solo.
Sementara panitia bersama Imlek Solo mengklaim dengan adanya wisata lampion ini.
Kota Solo menjadi destinasi wisata kelima wisata Imlek di Indonesia.
Dan mendatangkan wisatawan dari berbagai wilayah di Indonesia.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.
Indonesia dikenal sebagai negeri yang memiliki toleransi tinggi.
Sejak ratusan tahun lalu, umat beragama hidup berdampingan.
dan tetap berdampingan dengan umat beragama hidup berdampingan

tetap saling menghargai
Yang merupakan tradisi budaya Cina.
Menghadapi penolakan dari organisasi masyarakat.
Kemeriahan Imlek dan Cap Gomeh di Indonesia sejatinya tak lepas dari jasa.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid tak kalah menjadi presiden.
Dikutip cnnindonesia.com, menurut Gus Dur,
Perayaan Imlek itu lebih mendekati proses tradisi dan budaya.
Daripada ritual agama.
perayaan imlek merupakan warisan yang berbeda
Merupakan warisan budaya yang syarat nilai dan spirit keagamaan.
Namun menjelang perayaan Imlek dan Cap Gomeh tahun 2019 ini,
Masyarakat Bogor dikejutkan dengan seruan dari kelompok umat Islam.
Yang menamakan Forum Muslim Bogor.
Mereka menyerukan kepada pemerintah kota dan kabupaten.
Untuk tidak memfasilitasi perayaan Imlek.
Dan tidak mengerahkan aparatur sipil negara untuk hadir.
Dan mendukung perayaan tersebut.
Dikutip detik.com, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin
Menanggapi seruan tersebut.
Dengan meminta semua pihak saling menghargai antar.
Menteri Agama berharap.
Umat beragama menghormati dan menghargai hal tersebut.
Toleransi harus dikedepankan dalam kehidupan.
Menurut Lukman, bentuk penghargaan dan penghormatan bukanlah pembenaran.
Tapi justru pengamalan ajaran-ajaran agama.
Karena kita dituntut menghormati dan menghargai kepercayaan orang lain.
Yang berbeda dengan kita.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.